Dua orang siswa pasukan pengibar bendera Paskibraka tingkat nasional asal Kalimantan Tengah yang terpilih hingga Selasa kemarin.
Terus melakukan latihan menjelang keberangkatan ke Jakarta.
Kedua siswa asal Kabupaten Pulang Pisau dan Kabupaten Kota Waringin Barat ini terpilih berkat hasil kerja keras dan latihan sejak duduk di bangku SMP.
Inilah dua orang siswa yang terpilih menjadi paskibraka tingkat nasional perwakilan Kalimantan Tengah.
Saat melakukan sesi latihan di halaman parkir Sekretariat KONI, Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Kedua siswa ini terus berlatih baris berbaris sebelum nantinya akan bertolak ke Jakarta.
Untuk putri bernama Lili Alfia, 16 tahun, asal SMA Negeri 1 Kahayan Hilir, Kabupaten Pulang Pisau.
Sedangkan untuk putra bernama Aryo Ronggo Saputro, 16 tahun, asal SMA Negeri 1 Pangkalan Bun, Kabupaten Kota Waringin Barat.
Keduanya yang duduk di bangku kelas 11 SMA ini terpilih berkat hasil kerja keras.
Dan latihan sejak duduk di bangku SMP.
Motivasi saya mengikuti Paskibraka ini adalah ingin menjadi seorang putri daerah yang lebih baik lagi.
Yang kedua, saya ingin menjadi seorang yang disiplin.
Ketiga, saya ingin membanggakan nama kabupaten, nama Kalimantan Tengah, dan nama Indonesia.
Oh, yang pertama.
Sebelumnya itu saya sudah menyiapkan tarian, kemudian pengetahuan umum tentunya.
Lili dan Aryo bertolak ke Jakarta Rabu pagi 25 Juli 2018.
Dan nantinya setelah berada di Jakarta, Lili dan Aryo akan bergabung dengan perwakilan Paskibraka lainnya.
Untuk memasuki masa karantina dan latihan selama
ya analytics ada ulang tarif tego tery